Saudara, untuk informasi terkini akan kita tanyakan langsung.
Kita akan bergabung bersama dengan sukarelawan Mercy Fikri Rafiul Haq yang berada di Khan Yunis, Gaza, Palestina.
Assalamualaikum Fikri, bagaimana kondisi terkini di sana?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi waktu Gaza.
Mbak Mercy, memang sampai detik ini Israel masih terus melakukan penyerangan-penyerangan di berbagai wilayah yang ada di jauh Gaza.
Mulai dari Gaza Utara, di kota Jabalia, Beit Lahia ataupun Beit Hanun, sampai di jalur Gaza bagian tengah, di kota Nusairat ataupun di Deir Balah, dan juga di jalur Gaza bagian selatan.
Yaitu di kota Khan Yunis maupun di kota Rafah itu sendiri.
Dan pada Senin lalu memang Israel menyerang tenda-tenda pengungsian yang ada di kota Rafah sehingga menyebabkan 35 sampai 50 warga meninggal.
Seketika akibat penyerangan tersebut.
Dan kemudian pada 2 hari selanjutnya Israel melakukan penyerangan kembali sehingga mengakibatkan 22 warga meninggal di tenda-tenda pengungsian yang ada di kota Rafah.
Karena memang Israel sampai saat ini juga sangat fokus sekali untuk menyerang di kota Rafah itu sendiri, sehingga banyaknya korban saat ini adalah dari kota Rafah itu sendiri.
Banyak korban-korban dari penyerangan Israel ini adalah anak-anak perempuan ataupun anak-anak ataupun perempuan dan juga para lansia.
Dan yang paling mengenaskan saat ini adalah juga banyaknya fasilitas-fasilitas kesehatan.
Rumah sakit-rumah sakit berhenti beroperasi akibat kekurangan bahan bakar dan juga obat-obatan akibat blokade yang dilakukan oleh pihak Zionis Israel.
Penutupan border Rafah yang satu-satunya untuk memasukkan bantuan-bantuan melalui jalur darat.
Dan juga saat ini banyak terjadi kelaparan-kelaparan di para pengungsi karena memang kelangkaan bahan pangan ataupun air bersih.
Dan juga kenaikan harga bahan pokok di pasar-pasar sehingga banyak warga yang tidak mampu untuk membeli bahan tersebut.
Rafah menjadi target serangan Israel.
Lantas warga yang terdampak akhirnya harus bergeser atau mengungsi ke mana, Fikri?
Iya, akibat memang pemboman yang intens sekali di kota Rafah sehingga jumlah korban terus berjatuhan.
Dan korban, update korban dari 7 Oktober lalu sampai hari ini dari rilis Kementerian Kesehatan Palestina menyentuh angka 36.100 lebih.
Dan juga korban luka luka menyentuh angka 81.400 lebih.
Di mana 74% mereka adalah anak anak dan juga perempuan.
Namun ternyata daerah tersebut pun menjadi target sasaran Israel.
Sehingga tidak ada tempat yang aman untuk warga Gaza itu sendiri.
Fikri, tadi Anda sempat menyinggung soal penyaluran bantuan, ada bantuan yang diperlukan oleh warga di sana.
Anda bisa gambarkan seperti apa kendala yang dialami dan langkah seperti apa yang dilakukan untuk mengatasi kendala tersebut, Fikri?
Ya, tentunya akibat dari serangan 7 Oktober lalu, banyak bantuan-bantuan juga sangat sulit sekali ya.
Untuk masuk ke jalur Gaza ini memerlukan gencatan senjata permanen ataupun minimal sementara untuk memasukkan bantuan-bantuan.
Karena kalau kita lihat bantuan yang masuk ke jalur Gaza saat ini sangat sangat sedikit sekali, jauh dari kata cukup, sehingga banyak warga yang saat ini kelaparan.
Bahkan jumlah korban malnutrisi dan dehidrasi juga meningkat saat ini ada 32 orang dan kebanyakan mereka adalah anak-anak.
Sehingga solusinya adalah berakhirnya perang ini sehingga tidak ada penderitaan-penderitaan yang dialami oleh saudara-saudara kita yang ada di jalur Gaza. Oke.
Eskalasi serangan Israel di jalur Gaza meningkat.
Rafah yang sebelumnya menjadi tempat teraman juga menjadi target serangan Israel.
Terima kasih laporan sukarelawan Mercy.
Relawan Mercy, Fikri Rafiul Haq yang sudah bergabung di Kompas Siang memberikan informasi terkini.